Siklon tropis adalah fenomena alam yang rutin dan biasa melintas di area lintang tinggi atau bagian utara maupun selatan Khatulistiwa.
Wilayah lintang tinggi menjadi area lintasan siklon tropis karena memiliki area laut yang luas sebagai bahan baku pembuat awan dan juga memiliki daya tenaga putar yang kuat atau Coriolis.
Negara yang biasa menjadi lintasan siklon tropis adalah yang berada di atas area 30 lintang utara, seperti Vietnam, Amerika Serikat, Bahama, dan negara-negara di Eropa.
Indonesia sebenarnya bukan negara yang menjadi lintasan siklon tropis, karena terletak di Khatulistiwa.
Siklon tropis seharusnya sudah mati saat memasuki khatulistiwa karena kehilangan tenaga putar.
Namun sejak pekan lalu, siklon tropis melintas di sekitar area 10 lintang selatan hingga 10 lintang utara wilayah Indonesia atau sangat dekat dengan daratan dan perairan laut Indonesia.
Rendahnya tekanan udara di sekitar Indonesia dan juga naiknya atau menghangatnya suhu permukaan laut di sekitar perairan Indonesia.
Perubahan iklim dan pemanasan global diyakini menjadi pemicu perubahan pola.
Pola, pergerakan, dan intensitas siklon tropis.
Kalau untuk climate change, yang jelas secara teori bahwa kelebihan pemanasan dari matahari yang disimpan oleh atmosfer tadi itu jika diserap oleh laut, maka laut itu akan menjadi lebih aktif sebenarnya, mempunyai energi yang lebih.
Kemudian juga mempunyai potensi untuk lebih banyak melepaskan uap air ke atmosfer.
Akhirnya bahan untuk
Untuk siklon itu sebenarnya akan lebih banyak gitu.
Dan sehingga ke depannya mungkin kita cukup apa tuh memberikan sebuah apa istilahnya itu sebuah prediksi bahwa kejadian ini masih akan mungkin terjadi kembali, terutama pada musim-musim hujan.
Di mana nanti kejadian siklon nanti itu bertepatan dengan musim hujan, sehingga terjadi penguatan atau amplifikasi dari dampak dari musim hujan itu sendiri gitu.
Menurut Thomas R. Knudsen dan tim peneliti iklim dunia, perubahan iklim akan membuat intensitas rata-rata siklon tropis lebih kuat menjadi 2-11% hingga tahun 2100 mendatang.
Intensitas curah hujan juga akan meningkat hingga 20% dengan jangkauan 100 km dari pusat badai.
Jika perubahan iklim terus terjadi dan suhu permukaan laut juga terus naik, maka bukan tidak mungkin.
Indonesia.
Dan negara-negara lain di Khatulistiwa akan menjadi area yang terdampak langsung oleh siklon tropis dan bukan tidak mungkin juga menjadi area lintasan siklon tropis berikutnya.